Udah gak kadang beli nih. Lanjut yuk. Lanjut. Pur! Cang hijau. Prak toprak toprak.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Bang, bubur. Oke Alia, tunggu ya.
Buburnya gak jadi deh. Kenapa? Tadi udah makan bubur nasi di sekolah. Tapi kan
Buburnya beda. Tapi aku masih kenyang, aku mau beli es cendol aja.
Banget ya, Bang. Mau ngapain lu? Numpang ngaso, Mas Pur. Kalau mau ngaso jangan di sini.
Mas Pur kenapa sih? Sewot aja, belum sarapan. Eh, lu ngeledekin.
Jak, anterin gua ke pasar rumput.
Gue mau beli sepatu roda.
Pak Haji main sepatu roda.
helo melem jangan lupa gua
Gua.
Loh, itu mau ke mana, Det?
Gua pulang ah, udah sepi.
Nggak nunggu sebentar lagi, Det?
Kagak dah. Lu aja nunggu berdua.
Jangan berantem ya, yang akur.
Tinggal dikit lagi yang belum digoreng.
Gak usah bilang, goreng aja.
Saya kan cuma ngasih tahu, Pok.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
Tapi kayaknya kalau sedus jadinya isi 30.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

Hehehe, dapat nih.
Uluh, uluh, pikiran Babe lagi gak di sini ya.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
Kang Tisna, boleh mampir dulu kan?
Oh, Neng Laras mau makan.
Udah, Mak, semuanya pas 100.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
Tadinya lima, Mak. Tapi Tati makan satu, Teh Iyo satu.
Saya satu, Mak.
Mak telepon siapa?
Babe, mau nanya nih kue mau diantar apa mau diambil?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
Ya udah, lo anterin aja ke rumah.
Iya, gua tunggu ya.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
Gua tunggu ya, Mai.
Udah atuh, nelponnya juga udah selesai, jangan diliatin terus.